Indonesia diprediksi akan mengalami masa bonus demografi atau peningkatan populasi anak muda.
Maksudnya tiap tahun tuh, tiap tahun mereka tuh secara squad tuh gak banyak berubah.
Ya mungkin di grup G masih.
Nah, ini tentu salah satu opsi ya, salah satu opsi saja yang bisa diambil.
Misalnya persoalan akuntabilitas politik seorang presiden ya.
Ini dari India aja disuruh balik lagi.
Cuma ya gue setuju Esa mungkin kalau misalnya dia bisa develop lebih.